Seperti sidang perdana pada sebelumnya, pengamanan sidang lanjutan di Mahkamah Konstitusi juga sudah diperketat.
Sementara itu sejumlah elemen massa juga sudah mulai berunjuk rasa sejak Selasa pagi.
Hingga pukul 10 pagi, setidaknya ada dua elemen massa yang melakukan aksi di sekitar Bundaran Patung Kuda.
Kelompok pertama menamakan diri Komunitas Pecinta Hero Indonesia.
Meski berjumlah sedikit, tapi aksi mereka cukup mengundang perhatian lantaran menggunakan kostum superhero.
Dalam aksinya, mereka meminta agar sidang MK berjalan damai serta hakim MK menjunjung tinggi netralitas.
Kelompok massa kedua mengaku dari Gerakan Nasional Kedaulatan Rakyat.
Masa GNKR ini sudah melakukan demo sejak sidang perdana pada Jumat lalu.
Tuntutannya pun masih sama, yaitu agar MK bersikap adil serta menyelesaikan kasus kematian ratusan KPPS.